Oh iya, sarung siapa ya, Dan?
Aku
Sekarang jam berapa kali?
Tadi kakak dengar ada suara aneh di depan.
Takutnya ada maling.
Mami kan belum pulang.
Kak, itu suara apa, Kak?
kak kak itu kak
Aduh, Kak. Rafa, Kak.
Alia sama Rafa kenapa sih malam-malam?
Terus ini kenapa keluar, ha?
Kalian pada mau ke mana?
Mau ke mana kalian?
Tadi Ali habis lihat kakek sarung nih.
Iya, Mi, serem banget, Rafa takut.
Kakek sarung, kakek sarung apa sih?
Kakek sarung siapa?
Kakek Sarung yang kejar-kejar kita, Mi.
Hah? Ngacak barang-barang Mami?
Kamar saya berantakan ya Allah Gusti.
Ya Allah, Gusti.
Kenapa yang diambil?
Kenapa nggak beras aja?
Apa bawang, cabai, jahe.
Tabungan ini kan Mami simpen.
Buat kalian nanti.
Tahu aja bau duit.
Kenapa maling doyannya duit sih sama perhiasan?
Doyan rumput kayak kambing.
Suara apaan tuh, Dam, di dalam?
Umi, Adam takut, takut malingnya.
Kalau melawan gimana?
Tenang aja, Dam.
Kan ada mami.
Mami badannya gede.
Patah-patahin malingnya biar keok semua.
Sekarang Adam buka pintunya.
Mama jagain di belakang Adam.
Buka dulu, Dang.
Buka dulu baru Adam ke sini.
Mami jagain Adam di belakang.
Astagfirullahaladzim.
Ya ampun, Adam.
Kok berantakan begini rumah kita, Nak?
Apaan itu, Dam?
Sarungnya melayang-melayang dah. Aduh.
Mami takut, Dad.
Aduh, aduh, takut banget.
Ayo Dam. Kita ayo Dam. Gimana?
Mami, kita.
kami pindah ke bua
Sama, Mami juga, Dam.
Sarung nggak kejar kita lagi deh.
Semoga aja Dam nggak ngejar kita ya.
Ya udah, kita jalan aja ya, jangan lari lagi.
Oh iya, sarung siapa ya, Dan?
Hantu kakek sarung kabur!
Mami itu seneng banget.
Bisa beli sarung sebanyak ini loh.
Mau dipakai semua?
Bukan Mami mau pakai semua, Zara.
Buat dapet rezeki.
Iya, buat dijual biar dapat rezeki.
Waktu mami beli ini itu di tempat kakek-kakek.
Yang punya kualitas sarung yang bagus.
Dan harganya murah.
Jadi mami bisa punya untung gede.
Daripada beli di Bang Zul. Ih, udah.
Udah kualitasnya jelek.
Iya, Mi. Waduh, jangan-jangan maling. Eh, maling.
Umi, Zara takut.
Sama mami juga takut.
Itu pintunya kebuka sendiri, Zara.
Amin.
Mami juga takut ah.
Kayak ada yang mau dateng.
Aduh, kakek Syarul.
Zara, kok kepala Mami.
Aku juga pusing.
Aduh, kayaknya Mami mau pingsan deh.
Syara juga mau pingsan.
Ya udah deh, kita pingsan aja yuk Zara.
Dicari ke pos, malah tidur di sini.
Gimana kalau ada laporan warga?
Hei, pada bangun!
Bener-bener latihan mati kali ya.
Waduh, buang muka.
Si budek buang muka.
Astaga, dicemilin sih nyamuknya.
Ini saya RT loh.
Bau apa ini?
Kayak bau menyan.
Menyan kan identik dengan.